Dan juga mungkin kita juga bisa membantu mengamankan aset-aset pemerintah dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan nanti setelah pembicaraan ini kita mulai detailkan apa yang bisa kita kerjakan untuk bekerja sama dengan Kementerian ATR.
Pak, tadi kan masih bilang ada aset-aset yang masih belum dikelola, itu aset apa Pak kira-kira Pak?
Asetnya Angkatan Darat kan banyak.
Jadi memang saya juga nanya masalah misalnya kalau kami mensertifikatkan itu bayar dari mana uangnya.
Kalau lahan pemerintah itu dijadikan free atau tidak sehingga bisa didaftarkan.
Mungkin akan ditindaklanjuti nantinya.
Mudah-mudahan nanti kalau kita bisa perbaiki semua mengenai pertahanan khususnya di Angkatan Darat.
Dan juga kita bisa ikut membantu di aset-aset negara, ya kami siap untuk ikut membantu.
Ya, nanti kita pelajari dulu lah, masih panjang lah.
Kalau tadi kan silaturahmi saja, ngobrol awalan gambaran besarnya gimana.
Nah, nanti mungkin kami akan membuat tim kecil bagaimana nanti mendesain program kita ke depan.
Pak, itu kalau boleh tahu contoh kasus mungkin yang menjadi atensi Bapak masalah pertanahan di daerah mana gitu Pak, kalau boleh tahu Pak?
Yang Angkatan Darat itu ada yang di Jawa Tengah yang
Mulai diduduki oleh masyarakat, juga mulai di Banten juga saya dapat laporan itu.
Tapi kami kalau misalnya dia hanya menggunakan untuk bercocok tanam dan lain sebagainya.
Ya, kita sebetulnya tidak mempermasalahkan itu.
Pak, apakah juga membahas soal tanah-tanah yang disengketakan di pengadilan gitu antara ini?
Apa antara pihak Kodam dengan
Atau misalnya PT Andi dengan masyarakat gitu, Pak?
Ya, itu juga salah satu yang kita sampaikan ya.
Kalau memang kami diberi kewenangan untuk membantu menyelesaikan, ya kami siap membantu.
Karena kadang-kadang dengan masyarakat ini masalah komunikasi.
Kami punya contoh di daerah Cimas sana itu.
Salah satu lahan yang tercatat punya.
Tapi setelah kita datang, kita ngobrol baik-baik, kita bisa membuat itu jadi kebun, dikerjakan bersama.
Mudah-mudahan itu jadi contoh nanti ke yang lain.
Pak, pengelolaannya mungkin buat rumah dinas apa gimana, Pak?
Soalnya kan dengar kabarnya rumah dinas untuk prajurit kan kurang ya Pak.
Oh, kalau rumah dinas sebetulnya lahan ada, biaya membangunnya nggak ada.
Ya, sebenarnya masih ada lah kemungkinan lahannya.
Memang kalau di daerahnya tidak terlalu strategis lah.
Tapi kalau mencari lahan sampai 100 hektar di daerah Banten, Bogor gitu sebetulnya kita ada.
Cuma ya membangunnya kan nggak mudah, mahal juga.
Udah. Oke, Pak. Jadi buat penegasan aja, buat inventarisir doang ya, Pak ya? Terima kasih. Terima kasih, Pak.
Ya, itu yang penting supaya nanti.
Yang valid gitu. Oke. Ya. Kalau ada sendiri berarti kira-kira berapa persen sih tanah yang belum bersertifikat itu? Tunggu.
Puluhan ya, masih banyak. Mungkin sekitar berapa, nggak nyampe 20% sisa.
Oh, nggak nyampe 20% tapi lahannya luas ya. Ya.
Persen sudah tercatat, 30% itu.
Tapi 30% itu lebih luas daripada 30%-nya gitu.
70% ya. Itu lebih luas daripada yang 70%.
Banyak mungkin di yang lain juga begitu. Mungkin.
Mungkin kita akan memberikan informasi itu tadi.
Nah, kalau kami dari pemerintah, kalau mensertifikatkan biayanya dari mana?
Kalau memang ada, mudah-mudahan ada peraturan yang menyampaikan bahwa.
Lahan negara ya nggak usah bayar.
Kami kan juga udah kenal lama, bukan baru ketemu.